Di tengah wabah virus corona yang menjangkiti lebih dari 100 orang, informasi palsu atau hoax masih terus bertebaran.
Salah satunya adalah CNN Indonesia TV juga turut menjadi korban informasi tidak benar.
Oleh sebab itu, kami mengklarifikasi sejumlah informasi palsu yang menggunakan materi tangkapan dari layar CNN Indonesia TV.
Seperti yang Anda saksikan di layar kaca Anda, sebelah kiri adalah tampilan layar CNN yang memuat judul headline.
Antisipasi corona, seluruh BUMN DKI ditutup.
CNN Indonesia TV mengklarifikasi bahwa informasi ini tidak benar atau palsu dan termasuk dalam kategori hoax.
Tangkapan layar tersebut telah mengedit judul tulisan CNN Indonesia TV dan nama Anies yang tertera di bagian bawah.
Yang kemudian digantikan dengan Erick Thohir selaku Menteri BUMN.
Tak hanya itu, tampilan hoax ini juga menambahkan wajah Erick Thohir dan Wakil Menteri BUMN.
Kartika Wirjoatmodjo. Padahal di sebelah kanan adalah gambar yang asli dan benar.
Di mana Anies mengumumkan seluruh sekolah DKI Jakarta ditutup sementara selama 2 minggu.
Hal ini diumumkan Anies di Balai Kota pada 14 Maret lalu.
Dan tulisan headline CNN Indonesia TV yang benar adalah.
Antisipasi Corona, seluruh sekolah DKI ditutup.
Selain itu, dalam konferensi pers tersebut, Menteri BUMN Erick Thohir dan Wakil Menteri BUMN.

Tidak ada dalam pertemuan Sabtu siang kemarin.
Jadi bisa dipastikan informasi sebelah kiri layar Anda adalah hoax.
Kemudian informasi palsu atau tidak benar selanjutnya.
Seperti yang tertera di layar kiri Anda.
Di mana tangkapan layar CNN Indonesia TV yang menuliskan judul headline.
Sekali lagi dapat kami pastikan.
Informasi ini tidak benar, palsu, dan tergolong hoax.
Yang benar adalah seperti yang dapat Anda lihat di layar kanan Anda.
Di mana judul headline yang benar adalah.
Antisipasi corona, seluruh sekolah DKI ditutup.
Jadi ini termasuk informasi hoax.
Untuk itu kami senantiasa mengimbau dan mengingatkan kepada masyarakat.
Agar lebih berhati-hati dan teliti memilah informasi yang beredar.
Dan perlu melakukan pengecekan kebenaran sebuah informasi yang diterima. Dan untuk membahas masalah ini melalui sambungan telepon kita telah terhubung dengan Legal CNN Indonesia Idaman.
Kemudian tetap menyebarkan hoax termasuk yang menggunakan screen cap atau tangkapan layar dari siaran CNN Indonesia. Bagaimana kemudian CNN Indonesia menyikapi hal ini? Baik, Eva. Untuk menanggapi pemberitaan terkait adanya berita bohong
Yang sudah disalahgunakan oleh beberapa pihak yang tidak bertanggung jawab.
Dalam hal ini CNN Indonesia tentunya kita bersikap sangat tegas.
Kebetulan di dalam divisi kita.
Kita sangat bertindak untuk pelanggaran konten-konten seperti ini.
Kita bisa berikan teguran.
Ataupun kita kirimkan somasi.
Nah, kemudian untuk apa pasal.
Pasal yang relevan yang bisa kita kenakan dalam terkait dengan pelanggaran ini.
Ada beberapa sebenarnya, Eva.
Yaitu adalah pasal 9 Undang-Undang Hak Cipta.
Dititik beratkan kepada penggandaan tanpa izin dari pemegang hak cipta itu sendiri.
Kemudian ada di pasal 25 Undang-Undang Hak Cipta.
Terkait ke lembaga penyiarannya sendiri.
Di mana lembaga penyiaran dalam hal ini CNN Indonesia.
Salah satunya mempunyai hak untuk memberikan izin atau melarang pihak lain yang melakukan penggandaan tersebut.
Kemudian ada pasal 27 ayat 3 Undang-Undang ITE.
Seperti yang kita ketahui bahwa di dalam pasal ini memuat penghinaan dan atau pencemaran nama baik.
Kemudian ada pasal 45 Undang-Undang Nomor 1 Tahun 45.
Oke, artinya ada konsekuensi hukum bagi para pembuat dan penyebar informasi hoax ini.
Apakah kemudian CNN Indonesia akan mengambil langkah termasuk langkah hukum terkait kasus ini?
Baik, terkait langkah hukum perlu saya sampaikan juga bahwa.
Cnn Indonesia ini adalah badan hukum yang sah sesuai dengan peraturan perundang-undangan.
Nah, kemudian sesuai dengan pasal 3110 Kitab Undang-Undang Hukum Acara Pidana.
Di situ dijelaskan bahwa sebagai badan hukum yang berwenang untuk bisa mengajukan ke proses hukum adalah direktur utamanya.
Jadi saya sebagai legal hanya bisa merekomendasikan.
Tetapi nanti apabila ini masih dalam proses ya Eva.
Nanti CNN Indonesia akan tetap melanjutkan ini, kita akan gali lagi.
Karena untuk proses verifikasinya terus berjalan.
Baik, apa kemudian himbauan Anda terkait dengan waspada hoax pemberitaan soal wabah virus corona ini, Idaman?
Baik, secara internal maupun eksternal, saya selalu mengimbau kepada seluruh awak CNN Indonesia ataupun di luar.
Umumnya adalah kepada masyarakat luas bahwa untuk bisa lebih bijak lagi dalam menerima dan menyebarluaskan berita.
Apalagi memverifikasi dan mengkonfirmasi berita itu adalah salah satu hal yang sangat penting.
Jadi masing-masing dari kita itu memberikan filter terlebih dahulu begitu, Eva.
Jadi apabila kita menerima informasi, kita menerima broadcast message, jangan kita langsung sebarkan.
Baiknya kita yakini dulu bahwa berita itu adalah benar, ataupun kalau perlu kita konfirmasi melalui telepon atau pihak-pihak yang memang kita tahu.
Lebih baik kita lakukan. Baik. Gitu. Jadi jangan langsung percaya terhadap berita atau informasi yang kita terima.
Apalagi dengan kondisi wabah corona sekarang, pihak-pihak malah memanfaatkan kondisi ini, jadi sepertinya tidak elok.
Baik, karena memang dengan menyebarkan pun bisa terkena konsekuensi hukum begitu ya.
Idaman Putri Erwin, Legal CNN Indonesia, terima kasih atas informasinya di CNN Indonesia News Report.